Sudah diantisipasi sesungguhnya ada beberapa kepala keluarga sebagian besar.
Bahkan kepala keluarga sudah dialihkan ke atau direlokasi lebih tepatnya ya.
Ke rumah susun di Rawabebek.
Ya, namun meski mendapat tempat tinggal yang baru,
Tapi sebagian dari mereka itu justru kini kehilangan mata pencarian mereka.
Jadi ada masalah baru lagi yang mereka hadapi.
Elia tak mampu menahan air mata.
Ibu dua anak berusia 39 tahun ini salah satu warga pasar ikan.
yang dipindahkan ke rumah susun Rawabebek.
Setelah 5 hari tinggal di tempat baru, Elia masih sedih.
Karena bingung harus bekerja apa untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Dan biaya sekolah kedua anaknya.
Elia adalah orang tua tunggal.
Selama 15 tahun tinggal di pasar ikan,
Elia mengaku pekerjaan serabutan mudah ia dapatkan.
Dalam 5 tahun terakhir,
Ia sudah bekerja di tiga perusahaan berbeda sebagai petugas kebersihan.
Terakhir, Elia bekerja di PT Karya Cipta Mandiri.
Yang berlokasi di Muara Baru selama 2 tahun.
Namun sejak direlokasi, Elia tak bisa lagi bekerja.
Karena lokasinya jauh dari Rusun Rawabebek.
Ongkos transportasinya tidak sebanding dengan pendapatan Elia.
Nah, untuk restorannya kan untuk membayar.
Itu yang merasa jujur beban ya buat saya pribadi.
Apalagi ibaratnya kayak saya sekarang ini kehilangan mata pencarian.
Untuk biaya sehari-hari.
Ya ibaratnya dapur kita sendirilah untuk isi perut.
Ya otomatis agak terhambat, susah. Terus.
Sekarang ia bertahan hidup dari menjual barang-barang di rumahnya.
Niatnya untuk berdagang kebutuhan pokok terkendala modal.
Arief Kurniawan, Jakarta.